Anda masih bersama kami di CNN Indonesia The World Tonight.
Kepala Kepolisian Daerah Metro Jaya Inspektur Jenderal Fadil Imran melakukan patroli udara.
Rabu siang, kepolisian memastikan situasi keamanan di ibu kota dan sekitarnya kondusif.
Kapolda Metro Jaya Irjen Fadil Imran memulai pantauan udara.
Mulai dari jantung ibu kota di kawasan Semanggi, Monas, hingga ke wilayah Satelit Jakarta.
Kondisi ibu kota normal, bahkan aksi unjuk rasa kenaikan BBM.
Seperti hari sebelumnya tidak terpantau di pusat vital ibu kota. Muter ke DPR, kemudian seputar Bundaran HI, kemudian dari jauh saya lihat di seputar Monas, kemudian Bekasi, semuanya terkendali, tidak ada kegiatan-kegiatan unjuk rasa.
Hari ini. Saya hanya untuk memastikan aja. Hari ini sampai jam 13 tadi belum terlihat.
Walaupun ada satu pemberitahuan, tapi jumlahnya relatif kecil.
Kita akan terus fasilitasi.